Semenyenangkan apa Anda bersama dengan keluarga terdekat?
Dan selalu berbahagia bersama dengan keluarga terdekat Anda.
Setelah satu bulan penuh menjalani bulan suci Ramadan.
Nah, saya mau tahu nih pendapat dan perspektif.
Dari pengurus besar Nahdlatul Ulama sekaligus
Ketua Bidang Dakwah dan Ukhuwah.
Terima kasih sudah mau meluangkan waktu ngobrol bareng kami kali
Nama saya memang susah sih sedikit, tapi nggak apa-apa.
Menyambut Idul Fitri di tahun ini.
Spiritual kan makin lama makin terasa.
Makin tinggi. Tentu memang.
Menikmati pasti berbeda pengalaman.
Di tengah hiruk pikuk banyaknya.
Dan beda-bedanya pendapatan.
Dengan pilpres yang diumumkan.
Bagaimana di samping kita berperan untuk kebaikan bangsa.
Tapi juga kita bisa terus khusyuk di dalam.
Nah, kembali kepada kefitrahan kita.
Kita menjalankan ibadah bulan Ramadan.
Tetap connecting kepada Allah Subhanahu wa taala.
Aktivitas sosial, apalagi dakwah.
Ibadah puasa ini yang semata-mata karena Allah.
Karena di bulan Ramadan kan mengajarkan.
Kita ini jujur sebenarnya.
Tidak ada yang tahu kalau kita puasa atau tidak.
Tapi karena Allah Maha Tahu ya kita tidak melakukan.
Nggak ada yang tahu ya orang lain, tapi karena Allah.
Kita bisa lebih jujur.
Nah, pemaknaan di hari kemenangan.
Menang kenapa? Melawan hawa nafsu.
Kita rela meninggalkan makan karena Allah.
Dan memulai makan juga karena Allah.
Di 11 bulan sebelumnya makan karena lapar.
Oke, tadi udah Kiai singgung juga masalah tahun ini.
Tahun 2023 kita bisa merayakan Idul Fitri setelah lepas.
Tantangannya di tahun politik nggak cuma pemilu.
Ini apakah dimaknai sebagai tantangan baru?
Atau justru Kiai melihat ini dari perspektif yang berbeda?
Oh ya, peluangnya adalah ketika kita berpuasa.
Untuk memperbaiki diri, mengasah diri.
Kemudian latihan diri untuk lebih baik, untuk naik.
Maka otomatis kehidupan kita harus naik.
Adalah memilih pemimpin yang tepat.
Dan orang yang mau jadi pemimpin adalah meluruskan niat.
Karena ada juga kita ini sembrono milih pemimpin.
Siapa yang dekat oleh kita, kita pilih.
Itu kan lebih jauh lagi dari nilai-nilai spiritual.
Kemudian ketika kita mau dipilih mencalonkan diri.
Kadang-kadang, wah ini ada potensi ekonomi.
Bisa diubah nggak kayak kita berpuasa?
Saya ingin lebih banyak memberikan manfaat kepada orang lain.
Kalau saya diberikan kewenangan lebih.
Maka saya akan bisa berbuat keadilan yang lebih banyak kepada orang lain.
Kalau saya sekarang mungkin hanya menyeru.
Kemudian saya mungkin bisa ngajar di pesantren saya.
Kalau saya umpamanya jadi gubernur.
Nah, kalau niatnya karena bagaimana menyebarkan kebaikan.
Maka di sini sebenarnya menjadi peluang bagi kita untuk berbuat lebih banyak.
Sehingga ada dalam surat Yasin itu disebutkan.
Ada nilai baik yang bisa kita persembahkan di hadapan Allah.
Ada legacy yang bisa kita tinggalkan pada generasi berikutnya.
Bukan menjadikan kita kekuasaan hanya untuk nguruk kekayaan sebanyak mungkin.
Kemudian hanya untuk kepentingan segelintir orang, keluarga, atau teman dekatnya.
Tetapi memang untuk kepentingan kebaikan orang banyak.
Nah, itu yang harus diorientasikan ke sana.
Jadi satu yang otomatis ya.
Secara karakter tak mungkin dihindarkan.
Maka kita pasti bertemu dengan yang lain.
Ketika bertemu dengan yang lain bersama.
Sekalipun sekarang masih ada proses sengketa juga di MK.
Itu jadi nggak akan jadi tantangan baru menurut Kay?
Sengketa itu adalah bagian dari proses memastikan keadilan.
Nah, proses hukum itu adalah instrumen untuk mencapai keadilan.
Suatu saat bisa jadi pelajaran terhadap keadilan.
Kalau ketepatan yang diputuskan adalah adil.
Hukum itu adalah proses untuk mencapaikan keadilan.
Kalau nanti menjadi tekstual dari hukum.
Maka substansi keadilan tidak tercapai.
Oleh karena itu sengketa atau proses hukum itu adalah instrumen untuk mencari.
Apa yang bisa kita lakukan ketika kita tidak terima dengan suatu keputusan?
Yang bisa kita lakukan adalah instrumen hukum.
Karena akan mendatangkan mudarat yang lebih besar.
Atau instrumen yang lebih aman di antara kita.
Karena memang sedari dulu namanya kekuasaan itu.
Memunculkan sengketa, memunculkan konflik, bahkan pertumpahan darah.
Di era modern itu kekuasaan bisa dilalui.
Dengan proses-proses yang lebih beradab.
Jadi bagian dari instrumen hukum di MK saya pikir.
Apa jadi keputusannya ya kita terima.
Kalau tidak puas, ada waktu dan ada instrumen lain yang bisa kita lakukan.
Belajar memaafkan dengan keadaan gitu ya, Kiai ya.
Memaafkan iya, tapi tidak boleh dilupakan. Oke.
Sebagai pelajaran, kalau dilupa kita nggak ada pelajaran.
Jadi kita bisa menerima keadaan.
Tapi kita juga harus terus berupaya untuk yang lebih baik dari keadaan.
Bahasa orang itu menerima apa yang ada.
Oke. Tapi kalau ngomong-ngomong soal memaafkan kan identik kalau udah Lebaran tuh.
Tapi kalau melihat keadaan sekarang ditambah setelah proses pemungutan kemarin.
Masih ada yang nggak terima dengan hasil dan segala rupa.
Sampai akhirnya berantemlah dengan keluarga.
Berantemlah dengan teman terdekat gara-gara beda pilihan itu.
Sebetulnya dalam konsep memaafkan dalam syariat Islam tuh.
Maaf lahir dan batin itu indikatornya dari mana sebetulnya, Kiai?
Pertama, maaf-maaf itu indikator dari takwa.
Mudah-mudahan Anda kalau berpuasa itu tujuannya adalah ketakwaan.
Ujiannya 29 atau 30 hari puasa itu? Iya.
Toh akhirnya sama-sama lebaran bareng kan gitu. Iya.
Nah, indikasi dari takwa itu adalah.
Orang yang punya stabilitas berbagi dengan yang lain.
Berbagi masalah, orang kita berpikirnya harta ya sudah.
Dalam keadaan sedih dia mau berbagi, dalam keadaan luang apalagi.
Mampu memanage emosi, bukan menghilangkan.
Karena kesalahan itu kita bisa maafkan.
Tapi suatu kejadian itu jangan dilupakan, dijadikan sebuah pelajaran.
Kalau umpamanya kejadian yang lalu ada peristiwa pelanggaran etika.
Meskipun itu tidak bisa membatalkan dari pencalonan.
Paling memberi sanksi kepada orang yang memutuskan.
Tapi peristiwa ini kurang elok.
Kita sekian lama belajar demokrasi.
Tapi tidak boleh kita juga melakukan ya destruksi.
Dan melakukan penghancuran-penghancuran terhadap tatanan yang lain.
Jadi sebenarnya kita memaafkan itu ya sudahlah, ini peristiwa yang terjadi di tengah-tengah kita.
Tetapi proses memperbaiki adalah bagian dari tidak melupakan terhadap kesalahan itu.
Apa kita mau repot dengan apa kata orang?
Ma la yudraku kullu la yutraku kullu.
Tapi kita ada sesuatu yang bisa kita lakukan perbaikan itu.
Orang ngomong bisalah jadi sebuah masukan.
Tapi jangan sampai menjadi penghambat untuk kita melakukan kebaikan.
Kadang-kadang kita memang diserang dengan kata-kata agar kita tidak berbuat apa-apa.
Kalau karena takut dikatain apa-apa sama orang-orang, ya kita selama nggak akan berbuat.
Sebaik apa pun kita berbuat itu pasti ada orang yang mencurigai buruk.
Nah, kalau sudah seperti itu, ya kita nggak usah ngontrol pada orang.
Maka kita belajar dari Ramadan ini, kalau menurut Allah itu benar.
Kita cari cara yang baik menurut Allah benar.
Allah ketika mengatakan cara yang baik juga tidak menghilangkan terhadap kemanusiaan.
Cara bagaimana bergaul yang baik.
Karena juga baik kepada makhluk Allah adalah sarana berbuat baik kepada Allah.
Oleh karena itu, move on itu artinya kita menanamkan kebencian.
Udah kita maafkan, tapi perbaikan itu adalah tugas manusia khalifah di muka bumi untuk melakukan perbaikan.
Pelanggaran hukum, pelanggaran etika, maunya ada sedikit kecurangan, ada yang diulang.
Gimana besok itu bisa diperbaiki.
Makanya memaafkan tuh nggak bisa sebatas lisan, tapi juga ditindak dalam perbuatan gitu ya.
Tapi yang bisa menunjukkan adalah perbuatan dan tindakan.
Jadi orang semua bisa ngomong.
Tapi tindakan itu adalah lebih fasih.
Tindakan perbuatan yang kita lakukan itu lebih mendalam daripada sekedar ucapan.
Karena ucapan, kata orang, lidah tak bertulang.
Kadang-kadang kita untuk mengukur konsistensi orang kan tindakan bukan ucapan.
Bagi orang yang biasa komitmen dengan janji, itu nggak mudah berjanji.
Tapi bagi orang yang biasa melanggar janji, itu mudah sekali orang mengucapkan janji.
Nah, bagi kita orang yang salah, ya udahlah kita maafkan.
Tapi saya tidak akan pernah lupakan untuk apa?
Dari kesalahan orang, dari kecurangan orang, dari perbuatan buruk orang.
Adalah menjadi pelajaran bagi orang yang berakal.
Kalau orang nggak berakal, salah, nggak pernah diteliti.
Maka saya bisa melihat dan bisa mengapresiasi kepada setiap kejadian kecelakaan.
Buat apa dia umpamanya dicari umpamanya berkenaan dengan apanya black box-nya.
Untuk memitigasi berikutnya apa yang menimbulkan kecelakaan.
Demikian juga kecelakaan demokrasi juga perlu dicari.
Apa yang menyebabkan kecelakaan demokrasi?
Oh, ternyata oposisi tidak jalan loh.
Besok itu penyeimbang satu yang terhormat, dan orang menjadi penyeimbang itu bukan berarti tidak move on.
Itu instrumen hidup agar kita juga ada yang saling mengingatkan. Yang menjadi penyeimbang pun bukan karena kebencian.
Ini instrumen hidup dalam demokrasi yang kita pilih.
Ada yang memerintah, ada yang menjadi oposisi.
Gejolak yang muncul sampai dengan sekarang.
Ditambah lagi kalau momen Idul Fitri itu juga dikenal sebagai jati diri yang baru.
Setelah kita dilatih di bulan Ramadan.
Kita nanti juga bakal menghadapi pemimpin yang baru.
Sebijak apa seharusnya masyarakat Indonesia menghadapi era kita berikutnya dengan pemimpin yang baru ini?
Zaman Orde Baru itu menjadi absurd dan menjadi, ya bahasa orang kita, otoriter.
Pemerintahan kemarin yang sekarang kita lakukan di akhir.
Hampir semuanya ngeblok kepada kekuasaan.
Sedikit sekali, mungkin dari instrumen masyarakat kecil.
Sehingga orang yang melakukan kritik atau memberi masukan dianggap adalah musuh.
Kalau ke depan saya pikir harus ada tetap penyeimbang.
Diri sebagai mitra pemerintah.
Ada yang bagian mitra. Kalau politik jelas.
Adalah kelompok kritis lah minimal.
Sehingga ke depan pemerintah juga.
Bisa aware bahwa itu adalah masukan.
Sarana untuk mengingatkan dan itu.
Dengan kita menjadi orang baru.
Dengan latihan bulan Ramadan. Pastikan.
Minta maaf, tapi kesalahan itu.
Memagari agar tidak bisa diulang.
Ingin berkuasa penuhnya dan memang.
Kadang-kadang ketika mau berkuasa.
Itu kita punya kesadaran yang utuh.
Itu butuh kritik karena sering kekuasaan itu.
Dengan kekuasaan itu. Terima kasih banyak.
Sudah berbagi pandangan bersama kami kali ini.
Semoga sehat selalu. Amin. Selamat Lebaran juga.
Salam buat keluarga yang ada di rumah. Taqabbalallahu minna wa minkum. Allahumma.
Perbincangan saya bersama dengan Kiai Cholil Nafis.
Di Sapa Indonesia Malam untuk informasi.